Tapi Prabu nggak boleh melakukan yang hal satu ini nih.
Jadi ada sejumlah anggota komunitas mobil Jeep dan motor trail menginjak-injak rumput padang savana Gunung Bromo, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Padahal ya, zona savana ini kan area rimba Taman Nasional Bromo Tengger yang tidak boleh dilalui oleh kendaraan.
Wah, ini sih nggak benar ini pemirsa nih ya.
Jadi aksi ini juga sempat menjadi viral di media sosial saat komunitas mobil dan motor ini diusir oleh Forum Sahabat Gunung.
Silakan bapak-bapak semua bergeser.
Video pengusiran sejumlah komunitas mobil Jeep menginjak-injak rumput padang savana Gunung Bromo tersebar di media sosial.
Video berdurasi hampir 2 menit ini diunggah pada 26 Januari lalu melalui akun Denis Diharjaya. Jadilah pengusung yang peduli.
Dalam video ini, si perekam mengusir komunitas mobil untuk keluar dari zona rimba atau zona di mana kendaraan tidak dibolehkan melintas.
Ia menyebut bahwa rumput yang diinjak masih berusia sekitar beberapa minggu atau baru bersemi usai terbakar saat musim kemarau.
Ternyata video yang disengaja diunggah ini direkam oleh Forum Sahabat Gunung.
Forum ini memang fokus pada kelestarian alam.
Salah satunya di Gunung Bromo.
Tapi kejadiannya sudah 3 bulan yang lalu sebenarnya.
Sudah 3 bulan yang lalu, kemudian itu dilakukan di kawasan Savana Bromo.
Dan dari komunitas yang bersangkutan sudah meminta maaf dan mengklarifikasi.
Mereka menyadari kesalahan mereka dan akhirnya ya kita bisa sama-sama dengan lapang dada untuk menerima kondisi tersebut.
Karena komunitas yang bersangkutan sudah berjanji untuk tidak mengulangi perbuatannya lagi.
Begitu praktis ya, sebenarnya nggak boleh. Ironisnya, aksi tidak terpuji ini kembali terulang lagi.
Minggu lalu, Forum Sahabat Gunung kembali memergoki sejumlah komunitas motor trail. Ya. Ini ada ya, ada orang 3, 3, 4, 5, 6.
Kembali melintasi rumput.
Padang Savana. Kawasan Bukit Teletubbies.
Kepala Seksi Taman Nasional Bromo Tengger Semeru Wilayah 1 saat dikonfirmasi melalui ponselnya.
Mengimbau agar semua pihak menaati segala peraturan yang ada di Taman Nasional.
Alasannya, kawasan ini merupakan wilayah konservasi alam. Bikin tapi sebenarnya nggak boleh. Ini